Pelayanan publik keadministrasian di tingkat kecamatan dibuka offline.
Namun kebijakan yang mewajibkan penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Bagi siapa saja yang masuk ke kantor instansi pemerintah.
Dikhawatirkan memunculkan maladministrasi.
Sebaliknya, sejumlah warga berharap penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Bisa melindungi mereka dari penularan COVID-19.
Pelayanan publik adalah hak bagi seluruh warga negara Indonesia.
Namun dalam upaya pencegahan COVID-19,
Pemerintah mewajibkan seluruh warga negara Indonesia.
Untuk menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Jika ingin mendapatkan layanan di tingkat kecamatan, kelurahan, atau desa.
Lalu bagaimana bagi mereka yang belum memiliki aplikasi ini?
Atau bahkan belum memiliki perangkat Android dan belum tervaksinasi?
Apakah hal ini juga bisa mereka terima?
Seluruh pegawai dan pengunjung yang masuk ke lingkungan instansi pemerintah.
Diwajibkan menggunakan platform Peduli Lindungi.
Ketentuan itu terdapat dalam Surat Edaran Menpan RB Nomor 21 Tahun 2021.
Tentang penguatan protokol kesehatan dalam tata kelola instansi pemerintahan.
Selama pandemi COVID-19.
Atas hal itu, Ombudsman Republik Indonesia khawatir.
Kebijakan ini bisa memunculkan maladministrasi.
Belum bagus di Indonesia.
Sehingga jangan serta-merta.
Syarat sertifikat vaksin.
Ataupun orang mendapatkan vaksin.
Itu menghalangi orang-orang untuk mendapatkan pelayanan publik.
Itu yang jadi concern kami.
Ada maladministrasi dan ada diskriminatif.
Misalnya ada orang yang memang belum mendapatkan.
Atau tidak bisa mendapatkan karena kondisi kesehatannya.
Ya, misalnya dia tidak boleh mendapatkan vaksin.
Lalu apakah dia tidak punya
Hak untuk bisa masuk ke kelurahan atau kecamatan.
Itu juga menjadi diskriminatif.
Di kota Surabaya, 31 kecamatan sudah menjalankan kebijakan tersebut.
Di Kecamatan Krembangan, Surabaya,
Setiap hari ada sekitar 30 orang yang dilayani.
Dengan kewajiban menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Namun, Kepala Kantor Kecamatan Krembangan mengungkapkan
Bagi yang belum memiliki aplikasi Peduli Lindungi,
Tetap mendapat pelayanan meski di luar ruangan.

bagi yang belum memiliki aplikasi peduli lindungi

Tapi dia.
bagi warga yang belum menginstal aplikasinya

Itu kita ajari di luar bagaimana cara menginstalnya.
Dan cara menggunakannya.
Kemudian bagi warga yang tidak membawa HP atau smartphone.
Mungkin untuk sementara kita layani di luar.
Warga pun menyambut baik peraturan ini.
Mereka berharap optimalisasi perangkat Peduli Lindungi ini.
Dapat menghindarkan mereka dari penularan COVID-19. Saling menjaga kesehatan di antara kita, bahwa Pak petugas di sini juga, karena kalau mereka sakit pelayanan jadi berkurang juga gitu. Ya sudah biasa karena udah biasa.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa menyebutkan.
Jawa Timur aman untuk dikunjungi.
Kofifa menyebut dari 32.
Kabupaten kota di Jawa Bali yang sudah level 1.
Tujuh di antaranya ada di Jawa Timur.
Salah satunya kota Surabaya. Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.